Tolong nanti data anak-anak santri yang belum disunat. Baik, baik, baik, Pak Ustadz, baik, baik.
Sobri. Apakah kamu sudah siap untuk di?
Disunat itu gak sakit, kayak kejepit.
Kali ini kita akan melaksanakan sholat sunnah gerhana bulan atau disebut khusuful qamar.
Bagaimana tata caranya atau kaifiatnya? Terdiri dari dua rakaat, tapi setiap rakaat kita akan
Melaksanakan dua kali ruku dan dua kali berdiri. Jadi total 2 rakaat, 4 kali ruku, 4 kali.
Diri. Nah, kemudian di dalamnya kita akan membaca ayat-ayat Al-Quran yang panjang. Disunahkan yang
Panjang, kemudian sujud maupun rukuknya juga dengan ruku sujud yang lama, tidak seperti.
Salat-salat biasa. Allahu Akbar. Alhamdulillah, kita telah selesaikan salat.
Kemudian dilanjutkan dengan khutbah. Maka sebelum kalian kembali ke kamar masing-masing ada pengumuman yang
Perlu kalian ketahui, tadi siang Ustadz bertemu dengan komunitas para pemuda, diwakili para pemuda.
Komunitas pemuda muslim di kampung kita ini, mereka ingin mengadakan sunatan massal dan mereka minta untuk.
Tempatnya adalah di pesantren Kunanta ini. Dan insya Allah nanti kalau ada anak-anak kita, anak
Santri yang belum disunat nanti akan ikut disunat juga. Semua santri harus ikut, Ustaz. Ya, semua.
Harus ikut berpartisipasi untuk memeriahkan dan mensukseskan acara tersebut. Baik, Ustadz Musa.
Tolong nanti data anak-anak santri yang belum disunat. Baik, baik, baik, Pak Ustadz, baik, baik.
Apakah kamu sudah siap untuk di?
Sunat? Enggak, dokter, enggak. Tenang.
Disunat itu gak sakit. Kayak kejepit. Kejepit apa? Kejepit pintu. Bukan, bukan, bukan, bukan, bukan.
Kejepit apa? Bagasi pesawat. Us, bercanda. Potongnya pakai apa? Pakai gunting apa pakai pisau? Pakai ini nih.
Udah, biarin aja dulu. Tapi saya kan mau ngedata ini siapa aja mau disunat. Kalau mereka pada pergi.
Gimana saya ngedatanya, Ustadz? Iya Ustadz, datanya kan bisa besok aja. Mungkin mereka capek kali mau istirahat.
Udah biarin aja dulu.
Sobri, Sobri, mau aja gitu. Kamu takut ya disunat?
Kalian kenapa sih jadi orang tuh jahil banget?
Suara mpok itu bener-bener bagus.
Alhamdulillah, Pak. Pasti mantan kori itu dulu.
Kok Pakde sama Positi kepalanya ikutin saya jalan?
Kalau pala saya ngikutin angkot, kelamaan.
Sampai sono. Oh iya ya.
Kudunya kita yang nanya Pak Ustadz, ngapain mondar mandir di depan kita.
Iya, kenapa ya? Anak-anak tadi pada kabur begitu.
Ada kemungkinan dia takut sama Pak Ustadz.
Ya tapi kan kadang-kadang saya ada baiknya juga kalau galak.
Atau mungkin buka.
Ustadz lebih seram daripada saya.
Ah.
Pakde ion mandi Alima.
Saya Ustadz Musa yang mulia dasantun sudah terlahir dalam keadaan wangi.
walaupun saya belum mandi
saya sudah terlahir
Sebelah wangi durian montong.
Yang sebelah wangi nangka cempedak.
Lah, ngapa saja jadi saya yang disekep sih?
Kita ini orang dapur.
Wanginya juga beda kalau Ustadz mah.
Kamar hotel bintang 5.
Kamar hotel bintang 2.
Bangkai itu mah bangkai.
Oh, yang merah merekah.
Ustadz, boleh saya endus dari sini aja?
Tadi urusannya apa gimana?
Sekarang? Iya. Berangkat, Pak De.
Iya, ayo kenapa?
Ustazah Bella akan menetap di pondok pesantren Kunanta kan?
Jadi alhamdulillah Ustazah lagi ada waktu luang.
Dan bisa kemari deh.
Kalau begitu Ustazah Bella akan tinggalin kita dong.
yaa yaa jangan sedih
Insya Allah, Ustazah akan atur waktu lagi ya.
Supaya bisa tetap ke sini dan ketemu sama kalian semua deh.
Afwan Ustazah, kenapa?
Ah ya, kenapa Ustazah?
Nah, jadi sunat atau khitan itu adalah syariat yang juga dijalankan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam.
Dan menjadi fitrah atau kesucian bagi umat muslim.
Ada 5 fitrah nih.
Yang pertama adalah yang tadi.
Yang ditanya sama Ayu.
Adalah sunat atau khitan.
Nah, yang kedua adalah istihdad.
Atau mencukur bulu kemaluan.
Yang ketiga, mencukur bulu ketiak.
Yang keempat, coba lihat tangannya.
Kukunya kan masih pada panjang.
Nah, yang keempat itu memotong kuku.
Dan yang terakhir.
Pinter. Nah, itu adalah hadis riwayat Bukhari dan Muslim.
Aduh, kayaknya nih di kamar ini ada aku disunat masuk-masuk ke kolong patidu.
Kalian berdua kalian takut.
Kami mah nggak takut sunat, betul.
Waktu itu dulu aku tuh pernah disunat.
Makanya aku nggak takut ya kan, Dot.
Udah pernah ya?
Kamu udah sunat apa belum?
Ini udah disunat atau belum ya? Nah, ya.